Anjungan pesisir Pantai Talise biasanya menjadi tempat warga Palu berkumpul.
Namun kini kondisinya luluh lantak diterjang gempa dan tsunami.
Keindahan anjungan Pantai Talise kini berubah kelam.
Tsunami yang diakui warga setinggi 2 hingga 3 meter.
Setidaknya menyapu bersih segala sesuatu berjarak 50 meter dari bibir pantai.
Yang tersisa hanya puing-puing bangunan dan onggokan kendaraan yang dihempas ombak.
Jembatan Kuning yang menjadi salah satu ikon Kota Palu juga terputus akibat bencana ini.
Lokasi ini menjadi salah satu tempat dengan korban terbanyak karena ketika bencana terjadi,
Terdapat kerumunan orang di festival yang digelar dalam rangka menyambut ulang tahun Kota Palu.